Kita kembali ke tanah air untuk mendukung percepatan program vaksinasi.
Sejumlah acara vaksinasi terus digelar di berbagai daerah.
Dengan kemasan acara yang menarik.
Seperti yang dilakukan oleh Trans 7.
Di mana setiap warga yang sudah divaksin mendapatkan set top box.
Untuk TV digital secara gratis.
Bertempat di gelanggang olahraga Pangadegan, Pancoran, Jakarta Selatan.
Trans 7 bekerjasama dengan Kecamatan Pancoran.
Menggelar vaksinasi untuk masyarakat pada Senin pagi.
Puskesmas Kecamatan Pancoran menyiapkan 500 hingga 600 vaksin jenis Sinovac.
Dan AstraZeneca untuk warga Pancoran.
Kegiatan ini dilakukan untuk mendukung percepatan program vaksinasi nasional.
Menariknya, setiap warga yang telah divaksin.
Mendapat hadiah set top box gratis dari Trans 7.
Warga Pancoran pun menyambut antusias program ini.
Kegiatan yang sama sebelumnya juga digelar Trans 7.
Di Kecamatan Beji, Kota Depok, Jawa Barat.
Setelah divaksin, warga mendapat
Sosialisasi tentang pemasangan set top box pada TV analog.
Sejumlah warga mengaku sangat terbantu oleh hadiah ini.
Sebetulnya kemarin juga kan kita pakai TV antena yang itu tuh.
Yang beli yang 150 ya.
Cuman bolang, si gundul gitu.
Masalahnya makanan tuh ya, masalah apa tuh?
Ya gambarnya jelek banget gitu.
Alhamdulillah nih dapat ini.
Merupakan upaya Trans 7 mendukung rencana pemerintah.
Melakukan migrasi dari TV analog ke digital pada April 2000.
Semua perangkat masyarakat membutuhkan perangkat digital.
Untuk itu perangkat-perangkat yang masih analog.
Itu harus disambungkan dengan set top box ini agar dapat.
Agar bisa menangkap siaran digital.
Ya, mudah-mudahan dengan kita bagikan ini.
Masyarakat jadi bisa menikmati ya siaran Trans 7.
Dengan kualitas gambar dan suara yang lebih baik.
Pembagian set top box sendiri akan terus dilakukan oleh Trans 7.
Dengan menyasar masyarakat yang tinggal di kawasan Jabodetabek.
Trans 7 adalah bagian dari City Corps yang menaungi CNN Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.